Kita ke berita berikutnya, nyawa seorang bayi yang sedang dalam kondisi kritis tidak tertolong.
Karena alasan ruangan di rumah sakit daerah sudah penuh.
Pihak keluarga kecewa terhadap layanan Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis.
Dan berharap kasus serupa tidak terulang lagi.
Duka masih menyelimuti pasangan Uus Usman Hidayat dan Enok Siti Nurhamidah.
Warga desa Sukamanah, Kecamatan Cipaku, Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Mereka harus kehilangan putra pertamanya yang baru berusia 2 hari.
Muhammad Askar Hidayat meninggal dunia karena tidak sempat mendapatkan perawatan dari RSUD Kabupaten Ciamis.
Karena kamar perawatan penuh.
Senin lalu, bayi mereka demam dan kejang-kejang.
Keluarga lalu membawanya ke Rumah Sakit Permata Bunda.
Namun karena keterbatasan alat, kemudian dirujuk ke RSUD Ciamis.
Lain masuk ke IGD ya, sana masuk. IGD.
Nggak ada kamar kosong, di sininya penuh.
Waktu pertama masuk itu sempat diperiksa dulu nggak?
Pihak RSUD Ciamis beralasan hal ini terjadi.
Karena situasi rumah sakit yang tidak memungkinkan karena tengah penuh.
Sebenarnya bukan tidak bisa melayani.
Karena mungkin masalah fasilitasnya aja yang penuh.
Bayi tersebut kan sifatnya sudah.
Sudah gawat darurat ya.
Ketika ada sampai terjadi plus juga di sini.
Mungkin nanti akan menjadi problem gitu.
Ketika nanti dokternya meriksa.
Pengelola rumah sakit berjanji akan memperbaiki sistem pelayanan di RSUD Ciamis.
Ogi Fatuzaman, Ciamis.